Ya, tapi gara-gara basic lu, basic keluarga lu atlet, atletik sebenarnya latihan kayak gitu mah nggak ada apa-apanya buat lu ya sebenarnya ya. Iya sih, ya, iya. Nggak.